Nah, setelah mengalahkan Vietnam di laga semifinal leg pertama di Stadion Pakansari dan di leg kedua di Stadion Mi Ding.
Dengan agregat 4-3, Boaz Solossa dan kawan-kawan dipastikan melaju ke babak final Piala AFF 2016.
Final leg pertama akan digelar malam ini di Stadion Pakansari, Bogor.
Dan apa saja harapan para supporter untuk tim nasional Indonesia?
Berikut ini open mic dari Stadion Pakansari yang direkam sebelum laga dimulai.
Ayo Indonesia pasti bisa. Nah, gini aja. Saya dari supporter Indonesia, saya ingin Indonesia menjadi juara.
Karena sudah lama sekali Indonesia tidak pernah juara, hanya mencapai final di 2000.
Saya ingin Indonesia menjadi juaranya.
Kalahkan Thailand 4-0.
Semoga dalam pelaksanaan nanti malam final antara Indonesia lawan Thailand.
Situasi aman dan kondusif.
Kemudian Indonesia mudah-mudahan selalu mendapat yang terbaik.
Demikian, terima kasih.
Saya sebagai warga Indonesia sangat berharap agar tim Garuda Indonesia dapat menjuarai Piala AFF 2019.
Karena di sebelumnya mereka belum mendapatkan juara ini.
Semoga kali ini mereka dapat juara.
Indonesia semoga menang, juara.
Indonesia menang, juara.
Dan penonton menjadi ramai supaya dagangan saya laris. Oke.
Untuk Timnas Indonesia, kami berharap sebagai warga Depok, khususnya Bogor dan sekitarnya,
Agar tetap semangat bahwa.
Bawa nama harum Indonesia untuk go internasional.
Hidup Indonesia pasti jaya, saya yakin.
Skor 5-0 untuk Indonesia.